Ya, kami baru saja menerima informasi bahwa di Lombok, Nusa Tenggara Barat terjadi gempa susulan pada pukul 12 lewat 25 waktu Indonesia Barat.
Dan BMKG mencatat gempa berkekuatan 6,2 magnitudo dan tidak berpotensi tsunami.
Gempa berada di 6 km di barat laut Lombok Utara NTB dengan kedalaman 12 km.
Dan sebelumnya, BMKG memberi pemahaman tentang gempa susulan kepada ratusan warga di Kota Mataram.
Dan warga diminta tenang dan tidak cemas berlebihan jika gempa susulan masih terjadi.
Karena kekuatannya tidak akan sebesar gempa pada hari Minggu lalu.
Pemahaman gempa susulan ini diberikan oleh Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati pada ratusan warga yang mengungsi di lapangan Rembige.
Dwikora menjelaskan gempa susulan di wilayah Lombok masih akan terjadi sekitar 24 hari lagi.
Tetapi dia menegaskan kekuatannya sudah sangat kecil.
Analisis BMKG menyebutkan tidak akan ada lagi gempa besar seperti yang terjadi pada tanggal 5 Agustus lalu.
Karena itu dia mempersilahkan warga untuk kembali ke rumah masing-masing, namun harus tetap waspada.
Warga di tepi pantai juga diperbolehkan pulang karena dipastikan tidak akan ada tsunami meski gempa susulan masih akan terjadi dalam skala kecil.
Sementara warga mengaku lebih tenang dengan penjelasan BMKG ini dan beberapa di antaranya mengaku akan kembali pulang dan bermalam di rumah.
Nanti segmennya pindah.
Karena buminya patah.
Hanya ini sudah mulai lelah, guncangannya sudah makin melemah, sehingga diperkirakan kecil kemungkinan akan terjadi guncangan kuat.
Maka marilah kita yang rumahnya masih utuh kembali ke rumah.
Ya kalau memang belum berani, ya di terasnya dulu atau di dekat pintunya dulu.
Jadi kalau ada gempa susulan lagi bisa segera lari keluar.
Ya, kalau dari kita yang dewasa ya.
Berani aja kita pulang.
Berapa besok atau?
Kita udah mulai mau pulang kembali ke rumah ya?
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selamat siang, Mutia.
Mutia, gempa susulan dengan kekuatan 6,2 kembali melanda, kembali mengguncang Lombok. Sejauh ini bagaimana di kondisinya?
di tempat anda melakukan
Di tempat Anda melaporkan.
Alfian, tadi pada pukul kurang lebih 13.25 waktu Indonesia Tengah, begitu betul gempa sebesar magnitudo 6,2 mengguncang terutama di saya yang saya rasakan sendiri.
Ini di Kabupaten Lombok Utara, tepatnya di posko pengungsian di Desa Tanjung.
Anda bisa lihat di kanan kiri saya, di sekeliling saya, ini para warga yang memang keluar dari tenda pengungsiannya.
Tadi ketika gempa berlangsung saya sendiri pun juga berada di salah satu tenda begitu.
Memang terasa sekali gempa yang terjadi saat itu pada pukul 13.25, warga spontan langsung berhamburan keluar.
Walaupun sekarang sudah beberapa masuk kembali dan tenang.
Namun tadi beberapa saya lihat yang paling terasa begitu kepanikan tentunya untuk ibu dan anak, terutama ibu yang menggendong balitanya dan anak-anaknya langsung berhamburan keluar.
Saya lihat pun juga tadi beberapa ada yang terjatuh.
Karena bertubrukan satu sama lain begitu, Alfian.
Di sini di posko terpadu di Desa Tanjung sendiri, walaupun memang keadaannya kondisinya Anda bisa lihat.
Karena posko pengungsian sendiri bentuknya adalah tanah lapang.
Sebenarnya pun walaupun tidak bisa luput begitu dari antisipasi bahaya gempa.
Namun bisa dikatakan cukup aman di posko pengungsian ini.
Namun tetap saja tidak bisa dipungkiri kepanikan juga tadi melanda para warga yang berada di sekitar tenda pengungsian.
Ada sekitar total 25 tenda pengungsian yang didirikan oleh berbagai stakeholder gabungan.
Begitu baik dari Basarnas, Kementerian Sosial dan juga BNPB Terpadu yang berjaga sampai saat ini di sini.
Gempa susulan ini sebenarnya kemarin malam pun setelah lokasi Mataram dan juga tentunya di sekitaran Nusa Tenggara Barat dikunjungi oleh Kepala BMKG Dwi Korita.
Yang mengatakan bahwa sebenarnya gempa susulan sebenarnya tidak harus dijadikan
Atau tidak harus dikhawatirkan karena gempa susulan biasanya akan mengikuti dari gempa utama.
Fluktuasi, walaupun terfluktuasi sedikit, namun perlahan nanti 3 sampai 4 minggu biasanya akan menurun dan mengecil magnitudonya.
Namun sampai saat ini pun kami belum dapat mengetahui, belum dapat mengklasifikasi, belum ada rilis langsung dari BMKG apakah gempa bermagnitudo 6,2 ini merupakan gempa susulan.
Ataupun gempa dengan jenis lain, misalnya gempa utama atau gempa pendahulu. Alfian.
Dengan terjadi gempa susulan yang cukup kuat ini, 6,2 skala magnitudo ini, apakah akhirnya ada warga yang sempat kembali ke rumah begitu, akhirnya sekarang memutuskan untuk tidak kembali lagi ke rumah, untuk memilih bertahan di posko pengungsian sejauh ini?
Baik, Alfian, karena gempa baru berlangsung belum 30 menit yang lalu, yang berdasarkan pantauan mata saya dari tadi pun memang warga yang berasal dari luar posko pengungsian.
Yang mungkin berada di jalan ataupun memang kediamannya atau tempat mata pencariannya begitu, misalnya mendirikan warung dan sebagainya ada di sekitar posko pengungsian, memang semuanya spontan langsung berlarian berhamburan ke posko pengungsian ini. Namun apakah mereka dari kediamannya yang mungkin jauh dari sini, mungkin dari radius 500 meter keluar begitu, apakah langsung ke sini? Saya belum bisa memastikan lebih jauh begitu, karena memang selain di posko pengungsian ini tidak jauh dari tempat saya melaporkan, 2 km dari sini.
Warga yang berkumpul untuk lebih tenang dalam menyikapi gempa susulan ini.
Baik, Alfian, betul tadi saya juga akhirnya menanyakan langsung kepada tim psikologi TNI.
Salah satunya tadi saya mewawancarai Mayor Kurniawan dari tim psikologi TNI.
Dinas Psikologi TNI Angkatan Darat mengatakan tadi sesaat setelah gempa terjadi.
Saya lihat beliau dengan tim relawan dan tim dari Dinas Psikologi TNI AD sendiri.
Mengunjungi tiap-tiap posko pengungsian untuk memastikan bukan cuma keadaan fisik.
Para pengungsi baik-baik saja, namun juga menenangkan para pengungsi untuk tetap berada di zona aman.
Kemudian tadi pun juga sebelum gempa terjadi, sesaat sebelum gempa terjadi.
Sebenarnya aktivitas di posko relawan masih berjalan.
Jika saya bisa gambarkan, Alfian, aktivitas di posko relawan sendiri.
Terdiri dari anak-anak para penyintas gempa yang terjadi. Kita tahu gempa utama yang terjadi.
Pada Minggu malam kemarin bermagnitudo 7 begitu, sehingga yang berada di posko pengungsian ini adalah
Anak-anaknya semuanya dikumpulkan ke dalam posko relawan tersebut.
Tadi masih berjalan aktivitas seperti biasa, mereka masih mengikuti arahan dan juga arahan langsung.
Dari Dinas Psikologi dan diberikan teknik-teknik trauma healing.
Misalnya didampingi untuk fasilitas bermain dan juga belajar.
Sehingga diharapkan situasi dapat kembali normal dan pulih seperti sedia kala.
Dan setelah acara tersebut selesai, memang kemudian anak-anak sebagian juga kembali ke posko pengungsian.
Namun seperti yang Anda tanyakan, apakah ada asesmen langsung dari tim psikologi TNI?
Saya lihat tadi langsung mereka mengunjungi titik-titik posko pengungsi.
Bukan cuma dari TNI Polri saja, namun gabungan dari BNPB dan juga Basarnas.
Langsung melihat dan juga mengawasi kondisi kondisi para pengungsi.
Terlebih tadi karena kepanikan yang terjadi kita tidak bisa pungkiri, Alfian.
Tadi tim liputan kami pun juga begitu panik langsung keluar dari posko kami.
Begitu dari tenda kami dan jatuh, terpleset dan sebagainya.
Luka-luka kecil, luka-luka memar tadi yang didapati oleh rekan-rekan kami pun juga didapati.
Memang karena kepanikan yang tidak bisa luput dari kejadian ini. Alfian.
Terima kasih Mutia Wiro Sastro melaporkan langsung dari posko pengungsian terpadu Desa Tanjung, Lombok Utara.